Sejumlah stasiun pengisian bahan bakar umum atau SPBU.
Yang berada di jalur utama Pantura, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Dipenuhi pemudik yang menggunakan sepeda motor.
Mereka mengantri membuat tiga baris panjang.
Hingga nyaris meluber ke bahu jalur Pantura.
Beginilah kondisi SPBU di jalur utama Pantura.
Kecamatan Depok, Kabupaten Cirebon.
Sejumlah pemudik mengantre cukup panjang.
Untuk dapat mengisi bahan bakar.
Sejumlah pemudik tampak bingung dan ragu melihat kondisi ini.
Mereka terpaksa masuk meski kondisi antrean yang panjang.
Pasalnya, kepadatan antrean di SPBU ini.
Nyaris terjadi pada seluruh loket pengisian.
Di titik ini, pemudik membuat barisan 2-3 baris antrean.
Wahyudi, salah satu pemudik dari Jakarta menuju Tegal, Jawa Tengah ini,
Sudah melewati sejumlah SPBU yang penuh sebelumnya.
Dia awalnya tidak ingin mengisi karena harus antre.
Namun karena kondisi BBM yang menipis dan SPBU yang semuanya penuh,
Beruntung, antrean tidak terlalu lama dan dia siap melanjutkan perjalanan mudik.
Bersama sejumlah temannya yang menggunakan 5 buah sepeda motor.
Sedikit macet di beberapa titik.
Tadi saya ngelihat Bapak mau masuk kayak ragu gitu.
Iya, soalnya dari tadi emang dari setiap SPBU penuh.
Jadi kita nyari yang agak longgar tapi sama aja.
Padatnya konsumen yang didominasi oleh pemudik.
Membuat sejumlah petugas SPBU harus bergerak cepat.
Mereka tampak bekerja keras dan terus bergantian.
Untuk mengurangi antrean panjang.
Di SPBU oleh pemudik hingga memanjang ini.
Sudah terjadi sejak Jumat sore kemarin.
Meski demikian, stok BBM masih aman.
Untuk melayani banyak pemudik dan pembeli lain.
Baik untuk kendaraan roda 2 maupun kendaraan roda 4.
Para pemudik juga memanfaatkan sejumlah ruas area SPBU.
Mereka memenuhi bagian depan hingga belakang SPBU.